Halo, good morning pemirsa. Wah, ketemu lagi nih ya sama saya weekend-weekend kayak gini karena saya mau
Kemudian di daerah untuk Jawa Barat, di sekitar Bogor pun ada.